Udah kali Bel marah-marahnya.
Aku ke sini tiap kali itu ada niat baik untuk ngebantuin kamu.
Hargain dikit dong.
Ada si Gege, si ganteng.
Bos, kenapa ditolak sih, Bos?
Padahal kan dia memberikan tawaran cukup gede, Bos.
Ya, Bos, kan lumayan, Bos, buat tambah-tambahan, Bos.
Kan hasil dari parkiran nggak seberapa, Bos.
Gue udah bilang gue gak mau.
Lo kalau mau ambil aja tuh kerjaan.
Mundur dikit lagi, mundur dikit lagi.
Tunggu, Mbak, mau ke mana sih, Mbak?
Buru-buru banget sih.
Gue Iya. Mau ke mana buru-buru?
Emangnya ada apa?
Gini, Mbak, tadi kan Bos Lady.
Tidak mau terima tawaran kerja dari Mbak?
Nah, bagaimana kalau tawaran kerja tadi?
Buat saya sama teman saya.
Boleh nggak, Mbak?
Buat kalian berdua.
Kalian mau ngelakuin apa pun yang gue minta?
Sudah kalau gitu gue minta lo berdua.
Pakai rok mini, pakai tank top, pakai wig.
Berdiri di tengah jalan di lampu merah.
Ngamen sekalian, terus guling-gulingan di situ.
Karena ini urusan cewek.
Bukan urusan kalian.
Urusan perempuan kecil.
Ya udah pakai rok sekalian.
Ya, Pak.
Isi cai nggak tahu perasaan gua aja deh.
Sok, mau lawan si Keti, sok.
Tukang telepon terus, telepon abadi.
Sampai bunyi terus, sampai lu angkat.
Sok pakai telepati telepati angkat.
Pipis aja susah ya.
Hah, gak ada nyerahnya nih nelfon-nelfon.
Masih orang yang sama.
Angkat aja deh.
Tah kitu atuh kalau punya.
HP kalau bunyi kering.
Angkringkong tuh diangkat.
Sama kayak jemuran, kalau kering sudah diangkatnya.
Nah, geningan lama pisan teu diangkat.
Aduh, Kat, gimana sih?
Aduh, salah lagi gue gitu kalau gue kebelet pipis.
Gue pipis dulu baru angkat telepon lu. Salah.
Ada apa dengan isi dunia ini?
Kenaon semua teh main-mainnya.
Aduh, ah, pantesan aja lu bau kecium.
Sampai ke sini tahu.
Cat, mulut lu keles yang bau.
Masa wanginya gue bisa sampai ke situ?
Aduh, Cai, kamu tuh dari dulu tidak berubah ya.
Blebeb, selalu blebeb aja.
Lu gak nanya sama gue kenapa gue telepon lu?
Ada penting apa gitu loh.
Aduh, salah lagi, salah lagi.
Oke. Hai.
Ya ngapain lu nanya sekarang, udah lewat kali.
Udah lewat, keles.
Ya salah lagi nih gue.
Salahin aja terus lu biar puas.
Ya jelas lu salah, cuy.
Mestinya lu tuh kalau ada temen.
Telepon lu mestinya angkat.
Siapa tahu penting gitu.
Sekarang gue tanya sama lu gimana?
Sudah ada perkembangan.
Sok atuh diceritakan sama saya.
Blebeb, jangan sampai gua yang nanya sama lu.
Lu yang mesti cerita sama gue.
Siapa suruh juga lu nelfon gue?
Kagak ada tahu.
Gue mau nanya informasi tentang.
Perkembangan foto-foto kemarin sama Akang Ewok.
Jadinya, Cai.
Sok atuh diceritakan sama saya.
Sabar napa, Ket?
Gimana ketemu lo?
Oke, gini. Gue ini barusan meeting kan sama Pak Fuad.
Oke, konsepnya udah ada.
Tapi biasa dia ada revisi kecil kecilan aja.
Ya kurang lebih sih.
Satu atau dua hari ini.
Lu kemarin sama OB gue.
Kelihatannya mesra banget.
Sampai lu peluk-peluk kayak gitu.
Ayo jujur, gak apa-apa lu cerita aja sama gue.
Lu bener-benernya bikin nafsu orang ya.
Kurang ajar banget ya.
Lu jahat banget lu ya. Lu gak tahu perasaan.
Seorang perempuan kayak gimana dikerjain kayak begitu.
Hah? Kurang ajar banget, masa gue jadi
Sama Obe, lu nggak tahu aja.
Itu keteknya OB.
Sepet banget baunya, hampir berair.
Tau gak gue sampe mius.
Perih banget mata gua.
Aduh, bener-bener gue dikerjain.
Lu tega lu ya sama temen lu ya, bener-bener deh.
Pokoknya gini deh, lu catet.
Lu catet omongan gua ya.
Akan bertekuk lutut.
Di hadapan.
Ratu Endorse Sang Primadona.
Itu pasti kejadian.
Iya, bertekuk lutut karena.
Kambuh tuh asam urat di kakinya.
Udah deh, mendingan kalau gue nih.
Jadi lu kayak gue mundur cantik.
Gitu, Kat. Lagian lu tuh gak level lah.
Sama si berondong tua itu.
Nyebelin banget.
Jahat banget deh. Lu lihat aja nih.
Kang Ewok tekuk lutut.
Oh, take me.
Tadi sih Pak Amir bilang nanti besok aja.
Buat nyari pencurinya.
Ya, tapi nanti kalau misalnya HP aku udah keburu dijual.
Sama pencurinya gimana?
Ya sih bingung juga ya.
Cuman mau gak mau, Rev.
Semua pemberian itu kan dari Allah.
Dan kalau misalnya pemberian itu.
Ya kita pasrah aja.
Semoga aja minimal kita tahu siapa pelakunya.
Soalnya tadi juga kita nggak tahu.
Mau cari pencurinya tuh kayak gimana.
Cuman tadi Pak Amir bilang.
Dia punya cara.
Buat nemuin pencuri itu siapa.
Bagus deh kalau misalnya Pak Amir punya cara.
Buat tahu siapa pelakunya.
Kan minimal kita harus tahu, Boy.
Kalau masalah HP aku hilang.
Aku pasrahin aja.
Kalau emang itu rezeki aku.
Nanti pasti akan balik sendiri ke aku.
Gimana ini?
Lindungi hamba ya Allah.
Semoga Bella masih mau memaafkan kesalahan aku.
Udah kali Bel marah-marahnya.
Aku ke sini tiap kali itu ada niat baik untuk ngebantuin kamu.
Hargain dikit dong.
Ada si Gege, si ganteng.
Tapi begitu ngeliat Gege di sini.
Lenyap semua kejengkelan tante teh.
Raib sirna semua.
Terima kasih Gege.
Ternyata kamu teh emang ganteng.
Coba kalau eta brewok penuh.
Udah tante muk muk.
Makasih ya kamu teh sudah nemenin si Bella Labella di sini.
Aduh, baik pisan.
Yaudah kalau tante udah di sini, aku pamit dulu nih.

Kalau karena tante datang kamu pergi, ya sudah, tante pergi saja lagi.
Supaya kalian berdua-duaan.
Pagi, siang, malam, sore, subuh, tengah malam gitu.
kalau bisa tante gak apa apa
Aku juga harus pergi, Tante.
Emangnya kudu harus?
Nggak bisa di sini saja.
Bisa sih, Tante.
Cuman aku belum mandi.
Aku belum ganti baju jadi.
Teu naon masih wangi.
Ya asem-asem dikit.
Tidak apa-apa lah.
yang penting tidak kayak suka